Saudara, PLN menggelar apel siaga kelistrikan nasional jelang Idul Fitri di lapangan PLTGU Gresik, Jawa Timur.
Dipimpin langsung Direktur Utama PLN, mereka menyatakan kesiapannya menghadapi Lebaran Idul Fitri 1445 Hijriah yang tinggal beberapa hari lagi.
Rata-rata di atas 20 hari operasi dan beban puncak pada Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah diperkirakan sebesar 32.749 megawatt. Dengan dialog perihal kesiapan PLN.
Daya mampu pasok sebesar 51.350 megawatt.
dalam hal ini masih ada cadangan delapan belas enam ratus dua mw dan kondisi kelistrikan sangat aman
selain itu seluruh perusahaan pln memiliki stok energi primer di atas hari operasi pembangkit pasokan energi primer dalam posisi yang aman
Pembangkit, jaringan transmisi, dan distribusi dalam kondisi terbaik dan prima.
PLN menyiagakan ribuan personil yang tersebar di setiap titik vital kelistrikan dan pusat keramaian publik. PLN malah melakukan tetapi adalah
Mereka akan siap melayani selama 24 jam.
Para personil PLN juga dilengkapi dengan ribuan perlengkapan untuk mendukung layanan listrik masyarakat.
Di antaranya unit genset, unit gardu bergerak, unit kabel dan kubikel bergerak, dan berbagai perlengkapan operasional lainnya. Itu berbuah manis di mana hari ini aman. Lagi-lagi aplaus untuk kita semuanya.

maka maintenance pembangkit kami sudah kami lakukan jauh jauh hari sebelum ini
Sehingga tadi kita sudah mengecek kesiapan pembangkit di seantero Nusantara, alhamdulillah.
Kemudian juga bagaimana evakuasi daya.
Sampai ke pelanggan.
Melalui transmisi dari gardu induk.
Tadi juga kita sudah cek satu persatu.
Kesiapannya sudah kita persiapkan dengan baik.
Dan alhamdulillah juga sudah berjalan dengan baik. Yang.
Darmawan berharap kebutuhan listrik bagi masyarakat terutama saat Lebaran tahun ini bisa berjalan dengan lancar. bekerja keras agar dalam menyiapkan.
Dedi Herianto, Kompas TV Gresik, Jawa Timur.